Dikenal sebagai burung yang bisa menirukan suara manusia. Nah, burung beo ini berbeda dengan burung beo lainnya. Yakob namanya. Si Yakob Beo Medan Pintar ini bisa menirukan kata-kata dari 6 bahasa dalam kurun waktu 1 tahun. Burung dengan nilai intelijensi yang tinggi membuat Yakob mendapat rekor muri. Saat dibeli sang pemilik.
Oktober tahun lalu, usianya masih 2 bulan dan belum bisa mengucapkan satu kata pun.
Disiplin dan keramahan salah satu kunci melatih burung beo.
Awalnya memang belum pernah ngomong, belum bisa ngomong.
Dan itu pun belum bisa makan sendiri.
Itu malah kesempatan bagus sebetulnya.
Jadi sebelum dia makan bisa makan sendiri.
Kita otomatis ngeloloh, maksudnya kasih makan kan.
Nah, itu sambil diucapkan satu kata, dua kata.
Melihat kepintaran si Yakob.
Rencananya pemilik beo akan melatih hingga 10 bahasa.
Ya, sebetulnya kalau saya bilang hampir nggak ada kendala ya.
Jadi tiap minggu, satu minggu atau 2 minggu.
Sudah bisa satu kata paling tidak.
Sehingga kita bayangkan sekarang udah bisa 50 kata kurang lebih.
Nah, sekarang saya sudah bersama Yakub nih.
Burung beo pintar dengan 6 bahasa.
Saya mau tes 3 bahasa saja nih dari 6 bahasa yang dia kuasai.
Masih belum mau mengeluarkan kata-kata, kita coba lagi nih.
Haleluya, akhirnya satu kata keluar dari Yakob ini.
Memang ada beberapa faktor yang mempengaruhi untuk Yakob ini mengeluarkan kata-kata.
Selain kita harus membangun chemistry juga lingkungan sekitar juga mempengaruhi.
Karena ini merupakan tempat yang baru bagi Yakub.
Mas Tama ini ya yang sehari-hari melatih.
Not bad lah.
Yang penting dia sudah bisa mengucapkan dua bahasa dari enam bahasa.
Vina Nabila, Windri Hawadis, Jakarta.